Sebenarnya ini bukan salah Mpok, ini salah Kiki.
Tapi kalau nanti Kiki mau main skateboard lagi atau mau main yang lain itu tetap harus ada yang nemenin.
Oh, ngerti Babe sekarang nih.
Jadi sebenarnya nih Kiki jatuh gara-gara kalian semua nyuruh Kiki bakal ngerjain pengasuh, iya? Yeah? Hah?
Udah.
Kagak usah pada bohong.
Begini cara kerja lu?
Lo baru kerja sehari dua hari aja, udah bikin anak gue celaka lo.
bagaimana sih kerjaan lu
Dengar baik-baik ya.
Bagi gue, anak-anak gue itu adalah titipan Allah.
Jadi kudu dijaga baik-baik, tahu?
Berhubung emaknya anak-anak gue udah almarhum.
Jadi gue perlu ada orang yang bisa ngurus anak-anak gue.
ntar kalau udah gede bisa berguna sama orang banyak ngerti loh
Iya, ngerti.
Lu sekarang nih ya, yang namanya ngurus anak itu jangan lu sembarangin kerjaannya, tahu?
Iya tahu, Pak, tapi.
Ini yang lu bilang pengasuh yang bagus, hah?
Gimana sih?
Lo kalau nyari orang jangan sembarangan comot doang dong.
Lo kalau cari orang yang bener-bener profesional di pekerjaannya.
Kalau cuma orang yang butuh kerjaan doang sih banyak loh di pinggiran sono pengangguran.
Iya tahu, Pak, tapi yang namanya.
Emangnya enak kena damprat sama Babe?
Tapi Pak, maaf.
Tolong kasih saya kesempatan, Pak, untuk jelasin kenapa Kiki bisa.

Ini.
Pastinya ujung-ujungnya kena pecat tuh.
Aku salah atau tidak, Pak.
Aku akan terus tanggung jawab sampai Kiki sembuh.
Tapi Pak, yang namanya musibah atau kecelakaan.
Tapi dokter aja bisa sakit.
Pembalap juga bisa nabrak.
Guru aja bisa nggak tahu, Pak.
Ya maaf ya Pak, bukannya saya.
Mau kelihatan gak sopan atau gimana gitu, tapi.
Saya harus berani bicara karena saya itu nggak salah, Pak.
Bukannya begitu ya?
Bang Sabeni itu kagak seneng dibantah.
Lu malah nyerocos begitu.
Ya Pak Sabeni kan harus tahu kenyataannya seperti apa.
Iye, tapi kan lu juga kudu tahu yang lu ajak ngomong tuh siapa.
Tiap orang yang kita hadapin juga kagak sama, Utari.
Lu pan kagak paham Bang Sabeni itu orangnya bagaimana.
Dan biar bagaimanapun dia itu majikan lo.
Orang yang gaji lu.
Kalau begini mah.
Udah urusannya bakalan ayah suruh cari pengasuh lagi.
Udah deh, mendingan lu masuk aja deh sekarang deh.
Urus anak-anak noh.
Biar ayah yang nemuin Bang Sebeni.
Mudah-mudahan aja dia kagak jadi mecat lo.
Semoga aja aku bener-bener gak dipecat.
Aku butuh banget kerjaan ini.
Kayaknya Bang Sebeni lagi beneran ngambek tuh.
Wih, jantan banget.
Ngeliatin Bang Sabeni latihan sampai segitunya.
Biasanya tuh dia kalau latihannya semangat begitu lagi ngambek.
Gimana kalau lu beneran dipecat?
Yaudah, mending lu masuk deh. Biar ntar aye yang bujukin Bang Sabeni.
Ya udah deh.
Masuk dulu ya.
Tumben lah.
Juragan nyari udah latihan aja.
Dia lagi marah-marah.
Gara-gara Kiki jatuh.
Bisa dipecat dong nanti baby sister baru tuh.
Ayah juga kagak ngerti nih, Bang.
Pengen apa gimana?
Ini baru mau Aye tanyain.
Tapi takut.
Ntar aye ke situ.
Haing silat.
Juragan nyangkut tuh lah.
Pelan-pelan, Bang, latihannya.
Ntar gue ke
Mpok obatin ya.
So baik banget.
Kalau nggak digaji sama Babe juga nggak bakalan.
Perhatian kayak gitu sama Kiki.
Kayaknya nih baby sister.
Loh, kok Kiki cemberut sih?
Yaudah gini deh, Mpok nyanyi deh.
Aku anak sehat, tubuhku kuat.
Karena ibuku rajin dan. Duh, duh, duh, duh, duh.
Berisik tahu, mending suaranya merdu.
Lagian, gak usah cari muka deh.
Udah ketahuan kalau Kiki jatuh itu gara-gara kecerobohan lu.
Sebenarnya ini bukan salah Mpok.
Ini salah Kiki.
Atau memain yang lain itu tetap harus ada yang nemenin.
Sebenarnya Kiki mau ngerjain Empok.
Soalnya kata Bang Dul, kalau udah gede mesti bisa ngerjain orang lain.
Oh, ngerti Babe sekarang nih.
Jadi sebenarnya nih Kiki jatuh gara-gara kalian semua nyuruh Kiki bakal ngerjain pengasuh, iya? Yeah?
Udah, kagak usah pada bohong.
Anak laki-laki gue satu-satunya kudu berani loh.
Ngomong jujur lo sekarang. Hah?
Kan berbasi.
Lo emang kudu harus dikasih.
Ya, kasih hukuman yang berat supaya lu kagak nakal lagi, ngerti?
Jangan, jangan, jangan, Bi.
Tapi seharusnya mendidik anak itu tidak dengan kekerasan, Pak.
Justru dengan kelembutan.
Ini anak gue suka-suka gue ngasih pelajaran kayak bagaimana?
Iya, aku tahu kok Pak Sabeni.
Biar aku yang coba.
Memang mendidik anak itu butuh kesabaran yang lebih, Pak.
Udah gak apa-apa, gak usah sedih.
Pokoknya Dul harus tahu.
Mpok itu gak akan ngebiarin Dul dihukum atau dimarahin sama Babe.
Tapi Dul juga jangan bandel.
Udahlah, gak usah sedih lagi ya.
Udah tenang aja.
Lo jangan dulu seneng ya.
Gue bakal cari cara biar lo dipecat.
Mpok nggak tahu kenapa kalian benci banget sama Mpok.
Kalau emang Mpok ada salah, Mpok minta maaf ya.
Tapi Mpok di sini itu hanya untuk ngejaga kalian kok.
Aku